Menanggapi soal fatwa Majelis Ulama Indonesia atau MUI yang mengharamkan umat Muslim memakai atribut Natal.
Menteri Agama menyatakan larangan penggunaan atribut Natal bagi umat Muslim tidak mengikat.
Tetapi hanya berlaku bagi yang meminta.
Ia pun menyebut aksi sweeping seharusnya dilakukan oleh instansi penegak hukum.
Bukan oleh organisasi masyarakat atau ormas yang disinyalir akan dapat menimbulkan keresahan.
Menteri Agama Lukman Hakim menilai.
Fatwa yang dikeluarkan oleh Majelis Ulama Indonesia tentang haramnya penggunaan atribut Natal bagi umat Muslim tidak mengikat bagi semua pihak.
Namun fatwa tersebut hanya berlaku bagi pihak yang meminta.
Lukman pun mengaku tidak ada koordinasi dari pihak MUI mengenai fatwa tersebut.
Sementara itu, ia menyatakan semestinya sweeping dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Dan bukan oleh seseorang atau organisasi.

Yang cenderung anarkistis serta menimbulkan keresahan bagi masyarakat.
Begini, yang terkait dengan fatwa.
Fatwa itu adalah pendapat hukum yang dikeluarkan oleh seseorang yang ahli.
Tentu di bidang hukum terhadap sebuah persoalan yang ditanyakan oleh pihak lain.
Jadi fatwa tidak bisa keluar begitu saja.
Tanpa ada pihak yang meminta.

Akan muncul ketika ada pihak lain yang meminta.
Yang bertanya terkait dengan persoalan hukum suatu perkara.
Karena kalau suatu seseorang atau sekelompok orang.
Dibolehkan melakukan tindakan seperti itu.
Maka yang lain juga akan.
Kalau satu ormas melakukan ini, ormas yang lain juga akan melakukan hal yang sama.
Dan kalau semua kita melakukan hal seperti itu, ya akan terjadi anarkisme.
Itulah kenapa hanya aparat penegak hukum sajalah yang boleh melakukan itu.
Itu pun atas dasar perintah hukum dia melakukan itu.
Atas dasar hukum dia bisa.
Misalnya Satpol PP, misalnya aparat penegak hukum.
Dia melakukan rahasia atau kepolisian kita.
Atau kejaksaan kita melakukan penyitaan.
Atau apa KPK atau apa.
Jadi adalah sebuah institusi, instansi yang oleh hukum diberikan kewenangan.
Untuk melakukan tindakan seperti itu.
Sebelumnya, MUI telah mengeluarkan fatwa mengenai larangan penggunaan atribut Natal bagi karyawan Muslim.
Fatwa ini menjadi polemik setelah ormas menjadikannya alasan untuk melakukan sweeping.
Galih Putra, Jakarta.